Saya, Jokowi, Presiden Republik Indonesia, mengucapkan selamat atas mengudaranya CNN Indonesia.
Semoga bisa memberikan berita yang seimbang, berita yang akurat.